Izinkan saya bercerita tentang latar belakang hidup saya.
Bicara warga soal pesta demokrasi Indonesia semakin ramai.
Saat politikus Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Giring Ganesha mencalonkan diri sebagai bakal capres dalam Pilpres 2024.
Bahkan pencalonannya diunggah di akun resmi PSI di YouTube. Di Gorontalo, rumah keluarga saya di Jakarta.
Serius doi nyalonin diri jadi presiden? Beneran gak nih? Beneran. Lah iya Giring. Mantan.
Beniji ini mengaku terjun ke dunia politik.
Memberanikan diri, politik bisa jatuh ke tangan yang salah. Reaksi beragam pun ditunjukkan oleh warganet. Contohnya kader PSI Koko Dirgantoro yang menyatakan dukungannya. Di lain pihak, sutradara Ernest Prakasa justru menganggap deklarasi Giring sebagai gimmick belaka. Pengamat politik Nyarwi Ahmad lewat sambungan telepon bersama CNN Indonesia mengatakan,
Bahwa pencalonan Giring terlepas dari kompetisi dan gimmick politik.
Menjadi pecut bagi parpol lama untuk mendorong kader-kader mudanya.
Tanpa embel-embel nama keluarga.
Lebih berani dalam kancah pemilihan kepala daerah dan negara.
Bahwa munculnya capres-capres kaum muda, anak-anak muda.
Ini sudah menjadi poin penting menurut saya yang juga tadi saya katakan.
Mengingatkan kepada partai-partai yang established yang sering kali.
Di sana kan sudah banyak juga anak muda.
Bagaimana mereka bisa menjual anak muda, menyeleksi.
Mana yang potensial di partai itu.
Saat ini Giring Ganesha menjabat sebagai pelaksana tugas Ketua Umum PSI.
Menggantikan Grace Natalie yang sedang melaksanakan studi di Singapura.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Indonesia yang semakin jaya.